Anda pernah tertipu pada saat melihat foto properti yang diiklankan namun tidak sama dengan aslinya.
Nah, hal ini tidak akan terjadi dengan Jendela 360 yang menawarkan properti menggunakan teknologi foto 360 dan virtual reality. Bisnis Jendela 360 berawal dari keluhan seorang teman kepada Ade Indra tentang sulitnya mendapatkan informasi yang jelas, cepat, dan mudah saat ingin menyewa apartemen. Informasi dari internet yang ditawarkan kurang memadai dengan kualitas foto yang
Jendela 360 adalah agen penyewaan apartemen yang masih menggarap apartemen di Jakarta saja.
Keunikan dengan agen properti lainnya adalah foto unit yang ditawarkan menggunakan teknologi kamera 360 yang diunggah ke website jendela360.com.
Dan bila ada calon penyewa yang datang ke kantor mereka, maka bisa melihat unit pilihannya dengan alat virtual reality.
Kenapa kita mulai di Jakarta dulu? Karena Jakarta ini benar-benar kebutuhan apartemen tinggi sekali.
Jadi benar-benar Jakarta kan ya macet ya.
Jadi kita benar-benar perlu tempat tinggal yang dekat sama tempat kerja.
Nah, terus terakhir untuk kenapa VR ya?
jadi sebenarnya teknologinya kita sebutnya teknologi tiga ratus enam puluh ya
Jadi gimana foto tuh bisa mengambil langsung satu ruangan sekaligus gitu. Nah,
Kenapa kita pakai teknologi itu? Karena gini, apartemen itu kan unitnya nggak terlalu gede ya.
Jadi kalau kita foto pakai foto biasa, itu angle-nya tuh nggak pernah bisa dapet.
Kita nggak pernah bisa dapat feel-nya ruangan ini tuh sebenarnya kayak gimana sih gitu.
Dan terus kalaupun fotonya dapat pun nanti kan terpotong-potong gitu loh.
Jadi kayak kita dapat 10 gambar, tapi kita nggak pernah tahu gambarannya apartemen ini seperti apa sih gitu.
Oke, kalau dari pemilik apartemen sebenarnya prinsipnya gini.
Kalau kita punya apartemen ya, itu sebenarnya setiap kali kita misalnya satu bulan unit kita tidak tersewa,
Tapi kita nggak jadi dapat.
Nah, kita nggak jadi dapat kan, kita bisa anggap kita juga rugi ya sebenarnya.
Nah, terus selain itu kalau apartemen tuh tiap bulan kita harus bayar service charge.
Untuk maintenance gedung, untuk bayar apa lift, untuk bayar apa kolam renang gitu.
Jadi setiap bulan mereka akan bayar lagi tuh untuk service charge-nya.
Jadi udah nggak dapet duit, malah bayar gitu istilahnya.
Kalau unit owner itu bagus, maksudnya dari sisi kualitas unitnya.
Terus dari sisi harganya juga bagus ya, akan jauh lebih cepat tersewa sih.
Jadi banyak sekali owner yang kayak owner yang tipikal.
Kalau di sini banyak investor ya, jadi mereka titip satu unit di kita.
Terus mereka senang gitu, mereka langsung titip lagi.
Udah aku tak 5 lagi gitu.
Jadi habis itu mereka kasih tau teman-temannya gitu sih.
Jadi keuntungan utama adalah cepat tersewa sih kalau untuk owner.
Dan mereka hanya terima beres gitu ya?
Iya, dan mereka benar-benar tahu beres.
Melalui Jendela 360, pemilik unit akan dibantu mulai dari foto unit.
Dengan foto yang representatif,
Unit akan lebih menarik dan cepat tersewa.
Mulai dari listing, foto unit, sampai proses showing dan tanda tangan kontrak.
Sehingga pemilik hanya terima beres dan uang sewa sampai ke tangan pemilik.
Semua proses itu tidak dikenakan biaya.
Namun ada pembagian keuntungan setelah unit tersewa.
Seorang pemilik unit apartemen gitu. Proses apa yang akan dilewati gitu tahapannya?
Sampai nanti akhirnya benar-benar terjual gitu.
Oke, jadi dari sisi pemilik apartemen ya.
Dari sisi pemilik.
Unit apartemennya ini biasanya kita akan melakukan pendataan dulu.
Pendataan, setelah itu kita verifikasi bahwa dia betul pemilik unitnya.
Setelah itu tim fotografer kita, professional photographer kita akan datang ke unitnya.
Untuk melakukan pemotretan unit dengan kamera biasa, kamera DSLR, dan juga 360 kamera.
Jadi itu prosesnya sangat-sangat cepat.
Jadi dari sisi pemilik unit juga nggak akan tersita waktunya.
Itu kurang lebih sekitar 10 sampai 15 menit untuk satu unit apartemen.
Dari sisi profit sharingnya kalau boleh dijelasin lagi.
Apa keuntungan bagi pemilik apartemen dan juga bagi buat penyewa?
Nah, ini menariknya nih ya.
Kalau di Jendela 360, ketika pemilik nitip unit di Jendela 360 itu sebenarnya semua bebas biaya.
Dia dari awal dia nitipin unit pertama kali, di proses foto, terus setelah foto kita masukin di website kita.
Dan semua marketplace properti yang berbayar itu semua free.
Sampai proses pemasarannya dan lain-lain semua free.
Jadi kalau unitnya tersewa dari pemilik gimana?
nggak perlu bayar apa apa ke jendela tiga ratus enam puluh
Jadi betul-betul nggak ini menambah satu channel lagi untuk pemilik apartemen untuk menyewakan apartemennya.
Untuk bicara itu transaksinya sendiri, berapa rupiah sih yang dikantongi oleh Jendela
Ya, jadi dari omset kita sekarang lebih di 2 M.
dua miliar per bulan
Itu dengan jumlah
Sekitar 100.
Jumlah sekitar sekarang 50 transaksi yang.
Transaksi per bulan ya.
Jadi transaksi kita rata-rata di 40 sampai 50 juta.
Jadi itu bervariasi ya.
Ada yang apartemen untuk high end itu mereka di atas 150 juta.
Ada juga yang mid low itu mereka bisa 30 juta, 40 juta.
Kita juga melayani sewa apartemen yang cuma 3 bulan, 4 bulan, 6 bulan. Oke.
Itu kan nilai transaksinya kecil ya.
Saat ini Jendela 360 sudah bekerja sama dengan 8 bank swasta dalam proses pembayaran kredit.
Bagi sebagian penyewa, fasilitas pembayaran dengan kartu kredit inilah yang justru lebih menarik.
Sebab bisa tinggal di apartemen dengan biaya sewa yang dicicil per bulan.
Kalau compare harganya sebenarnya sama.
Cuman kalau kemudahannya yaitu pakai kartu kredit.
Karena kadang kan hampir semua orang sekarang punya kartu kredit.
Jadi bayarnya itu lebih gampang.
Jadi kita langsung bayarnya ke banknya aja sih.
Meski baru 10 bulan beroperasi dan belum memiliki kompetitor sejenis, Jendela 360 meyakini perlu terus berinovasi.
Selain terus bekerja sama dengan agen properti konvensional untuk meningkatkan jumlah unit yang ditawarkan,
Jendela 360 ingin calon penyewa yang tidak memiliki kartu kredit bisa memanfaatkan fintech yang diajak bekerja sama agar bisa menyewa apartemen.
Desyari Tonang, Jakarta.